Di situ ada catatan kredit orang-orang, Pak Ustadz. Astagfirullahalazim. Itu kesalahan kamu sendiri.
Harusnya buku ini kamu amankan.
Sudah mendengar berita belum?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya sudah dengar, Pak Saum.
Komandan harus tahu.
Saya lapor ke komandan.
Sebentar lagi habis.
Buku biang rusuh jadi abu selamanya.
Yang terbakar. Itu SOP.
Siap 01, Komandan.
Barang bukti kok ditinggal.
Dia nggak tahu apa.
Untuk membaca tulisan yang sudah terbakar.
Itu perlu reaksi kimia.
Emang susah kerja sama amatiran.
Kenapa buku saya dibakar, Pak Ustadz?
Buku itu sudah membuat kegaduhan dan keresahan.
Seharusnya kamu paham.
Inovasi itu bagus dalam hidup dan kehidupan.
Tapi inovasi membutuhkan rambu-rambu.
Bisa bahaya kalau inovasi tanpa rambu-rambu.
Saya sudah melanggar rambu-rambu itu.
Kesalahan kamu karena kamu tidak konsultasi dulu sama saya.
Saya ini orang paling cerdas dan paling terpandang di desa ini.
Kenapa kamu tidak datang dan bertanya?
Pintu rumah saya terbuka buat siapa saja.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak Ustadz.
Salam.
Kasian juga Ocat.
Buku piutangnya hangus.
Kalau tidak ada yang mau bayar.
Disuruh komandan, cepet atuh bantuin.
Ini harus segera dibawa ke markas.
Ngapain kamu?
Ngumpulin abu buku yang terbakar, Pak Ustadz RW.
Ini SOP Pak Ustadz RW.
ini siapa yang memakan itu
Biar bapak saja.
Assalamualaikum, Kang Akum.
Udah aman, Neng.
Ini mau Bapak yang lanjutkan atau kamu?
Bapak teh bikin Febri kaget.
Itu Mang Ocat, Neng.
Hati hati sama dia.
Kalau sudah begini mau diapain lagi?
Selamatkan barang bukti.
Emang gak ada cara buat ngebaca buku yang sudah menjadi abu, Komandan?
Tapi perlu teknologi nano.
Dan masih tahapan uji coba.
Jika gagal, bisa lebih dahsyat dari efek nuklir.
Kenapa bisa begitu, Komandan?
Membalikan waktu kepada jadian awal.
Sebelum buku jadi abu.
Teknologi kemungkinan yang arahnya terbalik.
Sebuah kemungkinan yang bisanya terjadi ke depan, sekarang dibalik.
Kemungkinan itu terjadinya ke belakang.
Apakah bisa kembali dibaca dengan utuh?
Atau malah justru susunan hurufnya menjadi kacau.
Sama halnya yang terjadi.
Jika kita menyesali kejadian di masa lalu.
Kejadian yang sudah ke belakang, itu ada efek kemungkinan.